Eksekusi ini ada dua bentuk, eksekusi badan dan eksekusi barang bukti.
Eksekusi badan telah kami lakukan tanggal 18 Agustus 2023 dan Indra Kenz sekarang berada di rutan kelas 1 Jakarta Pusat.
Selanjutnya dia melaksanakan putusan MA selama 10 tahun.
Dendanya 5 miliar. Dan kegiatan hari ini kami laksanakan dengan mengundang seluruh, ya tidak seluruh mungkin yang hadir, saksi korban Indra Kenz.
Kalau lihat dari list saksi korbannya 145 orang.
Namun tadi perwakilan penyerahan barang bukti ini kami serahkan kepada paguyuban sesuai dengan putusan Mahkamah Agung tersebut.
Nah, kalau ditanyakan apa saja, ada 39 item barang bukti yang secara garis besarnya ada tanah dan bangunan.
Itu ada berapa wilayah di Sumatera, di Sumut, dan di sini di Tangsel.
Apakah itu tanah bersurat atau tidak bersurat, nanti ada dari putusan.
Selanjutnya yang besar-besar lagi itu mobil.
Mobil tadi lihat ada Tesla dan Ferrari.
Sudah kami serahkan juga.
Nah, selanjutnya Bapak sekalian, ada uang.
Nah, nilainya 5 M sekian.